Jangan gampang percaya sama Arin, Pak.
Rifki bener-bener percaya sama gue.
Di saat semua orang nyalahin gue.
Oh gini ya, biar ku jelaskan secara konkret sama kalian berdua ya.
Ayo terus terang aja.
Saya ini sangat menjunjung praduga tak bersalah.
Makanya Bapak akan selidiki ini secara konkret dan sampai tuntas.
Saya juga tidak berpihak kepada Michelle, juga tidak berpihak kepada Arin.
Jadi ini betul-betul akan saya selidiki secara detail.
Ya, jadi kalian tidak usah merasa bersalah.
Nanti siapa yang ketahuan bersalah akan saya hukum seberat-beratnya.
Makasih ya Pak atas kebijaksanaannya Pak.
Bapak balik dulu ke sekolah ya.
Tapi nanti kalian berdua balik ke sekolah.
Arin. Aduh, Arin. Aduh, Bel, Bel, Bel, sakit banget, Bel, Bel. Aduh.
Bel, ini tulang gue tuh cedera, Bel.
Badan gue rasanya kayak remuk semua.
Maaf Rin, gue gak tau lo sesakit itu.
Maaf ya.
Banget, Beb.
Aku udah gak kuat.
Tahan ya.
Tapi jantung kau masih ada berdebar-debar aja.
Ya kayak deg-degan gitu, Pak.
Sekarang saya masih shock.
Tapi kan kau punya badan masih bisa bergerak-gerak kan.
Belum bisa, Pak Togar.
Itu kaki saya belum bisa gerak.
kau gak sakit kan banget bel

Iya.
Iya. Gimana dong?

Ngapain masih di sini aja? Hah?
Kita mau nengok kondisinya Arin kan?
Enggak. Gue gak tega botol kecap.
Lo denger sendiri kan nangis sampai kayak gitu.
Kesakitan banget pasti, gue gak mau.
Eh, kerupuk kulit, ini kesempatan kita.
Tahu nggak? Supaya Arin bisa ceritain.
Kronologi kejadiannya tuh kayak gimana.
Ini mumpung ada Pak Togar juga di sini loh.
Tapi bukan waktu yang tepat, botol kecap.
Lu gak denger apa dia nangis kayak gimana?
Mendingan kasih istirahat aja udah ngobrol.
Gini ya, ini menurut gua.
Ini tuh waktu yang sangat tepat.
Kay, udah lah, lo gak perlu takut sama Arin.
Lo tenang aja.
Gue datang ke sini cuma mau minta sama lo.
Untuk jujur sama kita semua.
Tentang kejadian yang tadi.
Kenapa lu bisa sampai jatuh dari tangga?
Karena apa?
Gue gak mau.
Michelle masih disalahin atau dituduh sama anak anak satu sekolahan.
Dan mumpung di sini lagi ada Pak Togar, Pak Togar bisa menjadi saksi untuk pihak guru ya, Pak ya.
Makanya dari sekarang, coba deh, lu jujur, jelasin ke kita semua.
Karena gue yakin Michelle itu gak salah.
Gue pikir lo ke sini karena lo khawatir sama keadaan gue, Ki.
Ternyata tujuan lo ke sini cuma belain Michelle.
Gue akan turutin apa yang lo minta.
Udah, Rin. Lo ngomong aja sejujurnya sekarang.
Ya, gak usah takut.
Jadi apa ya, begini apa Alin.
Yang mana ini harus dijelaskan secara konkret.
Jadi supaya tidak terjadi apa ya yang dikatakan fitnah.
Nanti melebar ke mana-mana menjadi sesuatu.
Isu yang tidak benar di sekolahan.
Ini kan menjadi apa ya, boleh dikatakan tidak baik.
Jangan sampai ada fitnah di sekolah ya.
Coba kau ceritakan.
Lo kenapa yakin banget sih, Ki, kalau Michelle itu gak salah?
Bel, Michelle yang udah dorong gue dari atas tangga sampai bawah, Bel.
Dia tuh kesel sama gue gara-gara dia nuduh gue jadi haters video viralnya dia.
Padahal kan gue yang ngelakuin itu semua.
Jelas-jelas lo yang dorong gue duluan, Arin.
Sampai lo akhirnya kepleset dari tangga, lo yang jatuh kan?
Terus sekarang lo salahin gue gitu.
Rin, tolong jujur lah, Rin.
Tolong jujur sama kita semua di sini ya.
Gue tau lu gak suka sama Michelle.
Tapi jangan jadiin ini kesempatan buat lu jatuhin.
Apa sih?
Udah mendingan usir mereka dari sini aja.
Pak Togar suruh keluar.
Arin takut, Pak, sama mereka berdua.
Mereka juga gak percaya sama omongannya Arin.
Udah ya, lebih baik lo berdua keluar dari sini sekarang.
Dan lo, Michelle, lo bener-bener udah keterlaluan ya.
Lo udah buat Arin kayak gini.
Kalau lo sampai kabur dari tanggung jawab ini.
Gue gak ada kabur.
Lo tau gak sih kabur itu buat orang yang takut.
Sedangkan lihat gue sekarang di mana.
Di sini yang artinya gue gak salah, Bella.
Dan gue bakal buktiin itu.
Kan banyak pasien lain, bukan kita aja nih.
Apa, Rifki, kau bawa si Michelle keluar dulu ya.
Di luar aja dulu kalian ya.
Ini banyak banyak pasien di luar ini.
Gak usah lo suruh.
Ya udah gini, kamu cepat sembuh ya.
Soalnya Bapak harus balik juga ke sekolahan.
Pak, jangan.
Dari tadi tidak minum.
Yang sakit ya kok kamu yang melamun.
Iya Pak, saya jagain kok.
Iya, dijagain ya.
Saya ke sekolah dulu.
Udah jangan nangis. Biar.
Cepat sembuh ya.
Makasih ya, Pak.
cepat sembuh ya
Mereka kenapa jahat banget sih sama gue?
Udah Rin, lo tenang ya.
Gue percaya.
Pak, sumpah bukan saya yang dorong Arin, Pak.
Saya juga nggak tahu kenapa dia bisa ngomong kayak gitu tentang saya, Pak.
Iya, Pak Togar.
Saya juga lebih percaya sama Michelle.
Ketimbang percaya sama Arin.
Dan saya mohon Pak Togar jangan.
Jangan gampang percaya sama Arin, Pak.
Rifki bener-bener percaya sama gue.
Di saat semua orang nyalahin gue.
Biar kujelaskan secara konkret sama kalian berdua ya.
Ayo terus terang aja.
Saya ini sangat menjunjung praduga tak bersalah.
Makanya Bapak akan selidiki ini secara konkret dan sampai tuntas.
Saya juga tidak berpihak kepada Michelle, juga tidak berpihak kepada Arif.
Jadi ini betul-betul akan saya selidiki secara detail.
Ya, jadi kalian tidak usah merasa bersalah.
Nanti siapa yang ketahuan bersalah akan saya hukum seberat-beratnya.
Makasih ya Pak atas kebijaksanaannya Pak.
Bapak balik dulu ke sekolah ya.
Tapi nanti kalian berdua balik ke sekolah.